Volatilitas nilai tukar rupiah dan gelombang capital outflow pasca terpilihnya Donald Trump sebagai Presiden Amerika Serikat membuat peluang pelonggaran moneter kian terbatas.
Bank Indonesia diprediksi menahan suku bunga acuan pada rapat Dewan Gubernur yang akan diputuskan pada sore hari ini.
Sebelum hasil mengejutkan ataupun sebelum juga kita tahu bagaimana pemilu di Amerika Serikat menghasilkan Trump sebagai presiden pada 8 November lalu.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo beberapa kali menyatakan arah kebijakan moneter masih bisa longgar hingga awal 2017.
Bank Sentral menyisakan satu peluang penurunan suku bunga acuan.
Kini Bank Sentral harus mengantisipasi arah kebijakan yang akan diambil Trump.
Termasuk rencana ekspansi fiskal yang berpotensi memicu inflasi dan kenaikan suku bunga The Fed pada awal.